Saudara, mantan Ketua KPK Agus Rahardjo mendatangi Bawaslu Republik Indonesia untuk melaporkan dugaan kecurangan pemilu di Jawa Timur.
Agus menyebut ini dilakukan setelah laporannya ke Bawaslu Jawa Timur tidak ditanggapi.
Agus Raharjo yang juga caleg DPD Jawa Timur ini menyebut awalnya kecurigaan penghitungan perolehan suara hanya di tiga desa.
Kemudian menjadi 3 kabupaten, yakni di Kabupaten Sumenep, Kabupaten Pamekasan, dan juga Kabupaten Sampang.
Agus menjelaskan adanya perubahan drastis antara Form C1 saat menjadi Form D dan hal tersebut hanya menguntungkan beberapa pihak.
Sampling itu menunjukkan perubahan yang drastis antara C1 menjadi D. Ya, menguntungkan beberapa orang saja.
Oleh karena itu waktu itu kami laporkan mengharap ada tindakan cepat. Tapi ternyata tidak ada tindakan.
Karena sudah rekap, mohon maaf kami nggak tanda tangan rekap karena itu belum diusut. Gitu.
Nah, mudah-mudahan Bawaslu RI nanti bisa menindaklanjuti dengan baik.
Nah, selain ke Bawaslu RI, kami juga mau ke DKPP.
Mudah-mudahan ada langkah-langkah yang lebih baik setelah laporan saya ini dilakukan.